Putusnya jembatan Ketapang di Banjar, Jawa Barat tidak hanya mengganggu arus lalu lintas di jalur nasional.
Pelanggan PDAM Tirta Anom Banjar juga krisis air bersih akibat pipa saluran PDAM patah.
Dampak amblesnya jembatan Ketapang di Jalan Brigjen M. Isa Banjar terus meluas.
Tidak hanya jalur nasional yang terhambat, 7.000 kepala keluarga di Banjar sudah 2 hari mengalami krisis air bersih.
Penyebabnya tiga buah pipa saluran PDAM Tirta Anom Banjar turut putus akibat tertimpa longsoran jembatan.
Selain itu, komplek perkantoran pemerintah daerah juga tidak teraliri air bersih.
Jadi kita concern di wilayah pelayanan kita aja, Pak. Yang dikatakan saya tadi kurang lebih hampir 7.000.
Kalau seandainya sekarang kita mengupayakan hari ini untuk pemasangan pipa yang ke Banjar Timur.
Yang diameter kurang 6 in, nah itu bisa terselesaikan kurang lebih 2.000 yang dapat di.
Berarti korban berkurang begitu.
Tak adanya air bersih membuat warga terpaksa mengambil air bersih langsung dari instalasi PDAM Tirta Anom. Air. Mau apa, Pak? Buat kantor, Mas. Mau ngambil air? Air kosong, Pak? Kosong. Pak, ngambil air, Pak? Iya. Dari mana ini, Pak? Ini dari instalasi PDAM langsung. Di rumah kenapa, Pak, airnya, Pak? Di
Rumah tidak punya sumur, tidak punya ini lain.
KM Tirta Anom Banjar tidak bisa.
Berbuat banyak untuk proses normalisasi.
Kepala keluarga. Dikhawatirkan dalam kurun waktu sepekan ke depan.
Warga di tiga kecamatan Purwaharja ini akan kekurangan.
ini dari instalasi pdam langsung

Air. Saat hujan deras dan debit air meningkat, saluran air yang bermuara ke sungai.
Dwi tidak mampu menampung.
Menampung air sehingga air meluap dan menutup.

sejauh ini mereka baru akan menyambung satu pipa kecil yang bisa mengairi dua kepala keluarga
dihawatirkan dalam kurun waktu sepekan ke depan ribuan warga di tiga kecamatan purwaharja ini akan kekurangan air bersih
Pokok dan bahan bakar minyak di Pangandaran.
Pembangunan juga terhambat ya.
Logistik dan sebagainya itu terhambat.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru seputar amblesnya jembatan, kita telah terhubung dengan Kepala Biro Jawa Barat CNN Indonesia, Muhammad Asri Rasma di Banjar, dan produser lapangan CNN Indonesia, Aziza Hanum di Pangandaran.
Kita ke Asri Rama terlebih dahulu.
Selamat pagi, Astri.
Kalau kita lihat pastinya aktivitas ekonomi terganggu di sana.
Sektor apa yang dari pantauan Anda?
Terlihat paling terpukul sektor ekonominya karena amblesnya jembatan di sana.
Ya, selamat pagi Pangeran Punce.
Ya, sebelum saya menjawab pertanyaan Anda, saya ingin menyampaikan sedikit bahwa di belakang saya, Punce, di seberang sana, memang saat ini saya sedang berdiri di sisi timur dari titik amblas.
Di sana adalah sisi barat titik amblas.
Sedang mulai ada pengeboran, pengerjaan untuk perbaikan dari jalan yang amblas ini.
Pengoboran ini merupakan
Rangkaian nanti sebelum melakukan penggalian oleh eskavator yang ada di belakang saya sana untuk diperbaiki lalu dibuat jembatan baru atau gorong-gorong baru.
Nah, jika kita berbicara mengenai dampak ekonomi, Pangeran Punce, sejak kejadian Minggu malam lalu memang arus lalu lintas sudah diarahkan masuk ke kota Banjar.
Jadi jalanan yang selama ini dilalui oleh kendaraan ini dialihkan sehingga praktis kurang lebih sekitar 1,8 km.
Lokasi di mana longsor atau amblas ini terjadi, warung-warung mengalami penurunan omset, Punce.
Namun kini tidak ada yang melalui jalan tersebut sehingga mereka mengalami penurunan yang drastis.
Demikian juga dengan penginapan-penginapan yang terdapat di wilayah atau di jalur yang sedang ditutup ini, Punca.
Mereka juga yang selama ini menjadi penginapan atau hotel transit tidak mendapatkan tambahan pengunjung karena terputusnya akses ini.
Seperti itu, Punce.
Oke Astri, bagaimana dengan pendistribusian air bersih di sana? Apakah sudah berjalan dengan baik atau warga masih kesulitan untuk mendapatkan air bersih?
Ya, Punca, memang sejak kemarin PDAM Tirto Anum juga sudah menurunkan mobil tangki yang berisi air bersih untuk didistribusikan.
Kepada warga Banjar.
Namun memang jika kita berbicara mengenai jumlah korban Punce yang mencapai 7.000 kepala keluarga, tentu ini bukan masalah yang mudah untuk diselesaikan.
Karena tangki ini tentu tidak mampu langsung melayani semua warga yang sedang mengalami mati airnya begitu.
Namun selain adanya bantuan dari PDAM setempat, warga juga sudah mulai mencoba alternatif lain, yakni ke sumur.
Bagi mereka yang tidak memiliki sumur.
Sejak pagi tadi sudah mulai ada antrian Punce untuk mengambil air di sumur tetangga mereka.
Nah, dari PDAM Tirtanum sendiri di Kota Banjar ini sedang mengupayakan dalam 2 hingga 3 hari ke depan akan memperbaiki salah satu saluran air yang terputus, yang lebih kecil.
Dan ini jika sudah berfungsi akan bisa mengurangi jumlah kepala keluarga yang tadinya 7.000 menjadi 5.000.
Karena debit air yang disalurkan melalui saluran tersebut bisa untuk sekitar 2.000 kepala keluarga.
Astri Rama, ditahan dulu, kita bergeser ke Pangandaran.
Sekarang sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aziza Hanum.
Selamat pagi, Hanum.
Hanum, Pangandaran ini terkenal akan sektor pariwisatanya.
Bagaimana efek dari amblesnya jembatan di sana terhadap sektor pariwisata di sana?
Baik Punce, selamat pagi.
Memang benar sekali Pangandaran ini dikenal dengan pariwisatanya, dengan pantai yang begitu indah.
Dan akibat dari musibah.
Amblesnya jembatan Ciputra Pinggan ini memang memberikan efek begitu untuk wisatanya.
Namun kemarin waktu saya konfirmasi ulang ke Bupati Pangandaran JJ Wiradinata,
Beliau mengatakan bahwa keberadaan jalur selatan ini sepertinya menjadi jawaban sementara.
Untuk para wisatawan yang ingin tetap berlibur ke Pangandaran untuk tidak mengendurkan niat mereka.
Karena memang sebenarnya walaupun harus agak sedikit memutar.
Tapi mereka masih tetap bisa berlibur ke Pangandaran.
Dan berbicara tentang amblesnya jembatan ini sendiri.
Memang usia 45 tahun dikatakan belum terlalu tua untuk ukuran sebuah jembatan.
Apalagi ini berbahan dasar beton.
Dan memang ini murni karena serangan banjir bandang dan juga rob yang ada di Sungai Ciputra Pinggan.
Dan untuk itu memang kalau berbicara tentang jalur wisata ini dikatakan agak tidak berpengaruh.
Jadi siapa pun yang ingin tetap datang ke Pangandaran, ingin berlibur, tetap bisa untuk berwisata ke sini, Punce.
Oke Hanum, bagaimana dengan
Distribusi mungkin kebutuhan pokok warga masyarakat di sana, kemudian juga BBM.
Apakah ini juga terganggu?
Baik Punce, tadi saya dan tim sudah langsung pergi ke salah satu SPBU satu-satunya.
Yang ada di kawasan Pangandaran, yakni sekitar 1,5 km jaraknya dari lokasi jembatan tempat saya berada sekarang.
Dan sekitar 1 km dari tempat wisata Pangandaran.
Tadi untuk persediaan Pertamax, solar dan juga Pertalite.
Pertalite sudah tersedia kembali Punca, memang kemarin sempat langka begitu.
1-2 hari, dan hari ini stoknya sudah penuh kembali.
Dan untuk persediaan sembako sendiri karena jalur distribusi ini terputus.
Memang kembali jalur selatan ini bisa dimanfaatkan oleh para pemasok dan juga para pelaku ekonomi.
Untuk mengalirkan usaha mereka untuk membawa sembako mereka.
Lalu juga warga di sini telah menyediakan, telah bekerja sama begitu maksud saya.
Jadi ada salah satu rel kereta yang
Sudah tidak terpakai, lalu warga dan polisi juga TNI patungan begitu Punce.
Jadi tidak ada dana dari masyarakat, tidak ada dana dari pemerintah maksud saya.
Yang diberikan pemerintah, mereka membeli kayu-kayu balok.
Untuk membangun jembatan penyeberangan yang hanya bisa dilewati oleh motor.
Jadi banyak bahan sayur-sayuran, lalu juga hewan ternak bahkan yang dibawa lewat di jembatan rel kereta ini.
Untuk mendistribusikan barang-barang kebutuhan ekonomi warga di sini dan sekitarnya, Punce.
Oke, baik, terima kasih.
Aziza Hanum, sebelumnya ada Astri Rama, masing-masing dari Jawa Barat.
Terima kasih atas laporan Anda.